Maksud gue kok makhluk seindah ini masih dikasarin gitu sama cowok ya. Digituin.
Terus di situ gue kayak ada perasaan.
Pengen jadi hero. Gue udah tahu tujuan gue lahir ke dunia nih emang buat ngelindungin dia sih.
Akhirnya gue pacaran mulu tuh di Twitter.
Ya, sama dia.
Heeh, pacaran mulu di Twitter.
Terus pas gue jadiannya juga trending dulu di Twitter.
Itu sampai sekarang kalau di search hashtagnya masih ada.
Mulai tuh gue bikin-bikinin puisi buat dia.
Terus gue bikinin lagu.
Terus kalau abis kayak gitu tuh dia mention-mention di Twitter.
Kayak terima kasih udah ngasih sesuatu yang berharga banget gitu-gitu.
Nah ternyata selama ini diam-diam ada yang mantau.
Ada detektif. Mas Alit si.
Nah, karena dia udah ngelihat
Udah dua kali.
Yang terima kasih ke gua.
Dia udah lihat dua kali gue ngelakuin sesuatu yang berharga buat dia.
Nah, Mas Alit mikirnya gue tuh diduitin.
Atau entah gue ngebeliin sesuatu.
Sampai tuh cewek berterima kasih banget. Ya.
Ngeblok lah dia.
Dulu tuh di game ada namanya hode hode gitu.
Akun pakai avatar cewek.
Yang punya Padahal.
Buat minta sesuatu gitu di game itu.
Dikasih tahu ciri-cirinya.
Gue masih denial tuh.
Tapi dia mau.
Sampai akhirnya di ending blok.
Dikasih contoh gimana cara nyari tahu siapa yang pertama kali ngupload.
Caranya adalah save fotonya.
Nanti kelihatan siapa yang pertama kali ngupload.
Di situ baru ketahuan yang pertama kali ngupload foto itu artis Thailand.
Itu berapa lama tuh?
2 bulanan kali.
Mau tahu kelanjutannya seperti apa?